Wah, hebat ya lalu Muhammad Zohri.
Tetap semangat Mas selalu apa namanya berkarya untuk Indonesia.
Dan mudah-mudahan ya jalur atlet ini bisa juga mengangkat derajat ekonomi keluarga dari Lalu Muhammad.
Ini juga menjadi apresiasi dan juga bagaimana menggambarkan keterbatasan bukan menjadi batas untuk meraih prestasi yang bisa diraih oleh Lalu Muhammad Zohri.
Nah, apresiasi mengalir bagi Lalu Muhammad Zohri usai menjuarai kejuaraan dunia atletik U20 nomor 100 meter di Finlandia.
Ya, ada banyak kejutan yang tengah menanti Zohri, mulai dari rumah baru, beasiswa hingga satu unit minimarket.
Usai menjuarai kejuaraan dunia atletik U20 nomor 100 meter putra di Finlandia, nama lalu Muhammad Zohri kian melambung.
Tak hanya banjir pujian, pemuda asal Nusa Tenggara Barat ini juga banjir kejutan.
Kejutan bagi Zohri.
Datang dalam beberapa hadiah yang diberikan kepada Zohri baik dari pemerintah maupun perorangan.
Tak hanya itu, pemerintah Provinsi Nusa Tenggara Barat dan Persatuan Perusahaan Real Estate Indonesia juga memberikan sebuah rumah baru bagi Zohri.
Pemerintah Provinsi Nusa Tenggara Barat juga memberikan hadiah uang sebesar 200 juta rupiah kepada Zohri.
Capaian prestasi yang ditorehkan Zohri menjadi inspirasi pemerintah Lombok Utara yang berencana membangun lapangan atletik yang diberi nama Lalu Muhammad Zohri.
Apresiasi juga datang dari Kementerian Pemuda dan Olahraga yang memberikan beasiswa kepada pemuda berusia 18 tahun tersebut.
TNI memberikan dispensi bagi Zohri untuk bergabung dengan TNI tanpa melalui tes.
Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi pun memberikan tawaran istimewa.
Melalui formasi khusus, Zohri ditawari sebagai pegawai negeri sipil tanpa harus meninggalkan profesinya sebagai atlet.
Aksi cepat tanggap ikut memberikan uang tunai dan satu unit minimarket Sodako senilai 300 juta rupiah.
Tidak berhenti di situ, Zohri juga mendapatkan tabungan emas 1 kg dari PT Pegadaian.
Tumpukan hadiah kini tengah menanti Zohri, seiring dengan harapan lahirnya segudang prestasi yang membawa harum nama negeri.